Meditasi dengan menggunakan batu-batuan dan kristal sudah dimulai sejak 1800-an.
Hal ini karena batuan kristal dianggap memiliki frekuensi energi yang sama dengan tubuh manusia.
Saat ini, kristal kembali banyak digunakan untuk kebutuhan meditasi.
Emily, salah satu praktisi kristal sekaligus pemilik toko kristal di salah satu bilangan Jakarta Selatan ini,
Sudah menekuni bisnis kristal dari tahun 2018.
Bermula dari ketertarikannya pada bentuk dan warna kristal,
Membuat Emily mempelajari bahwa kristal ini dapat digunakan sebagai meditasi.
Nah, saat ini saya mau terapi Reiki untuk balancing mind, body, and soul.
Yang menarik adalah metode terapi kristal juga bisa dilakukan untuk terapi Reiki.
Terapi Reiki sendiri adalah terapi yang dilakukan untuk mengurangi stres dan relaksasi.
Dibantu dengan kristal sebagai media untuk menyerap energi negatif.
Jenis dan ragam serta harga kristal sangat bervariasi.
Pemilihan kristal tersebut dicocokkan dengan kebutuhan penggunaannya masing-masing.
Yang banyak diminati oleh para konsumennya adalah kristal jenis ametis.
Yang dipercaya memiliki frekuensi energi tertentu untuk penyembuhan.
Atau menjernihkan pikiran.
Dia itu punya constant vibration yang
Yang dia konstan terus.
Jadi misalnya kita lagi down nih gitu.
Terus kita pilih kristal-kristal yang frekuensinya tuh lebih tinggi dari kita.
Jadi untuk bikin kita lebih uplift.
Untuk bikin kita lebih joyful gitu.
Di masa pandemi ini.
Penjualan kristal justru semakin meningkat.
Peningkatan tren meditasi kristal ini disebabkan adanya keterbatasan beraktivitas.
Iya sebenarnya.
Crystals ini emang banyak benefitnya ya.
Terutama kayak buat healing.
Apa anxiety juga.
Aku sih biasanya.
Pakainya meditasi itu emang berasa sih.
Untuk healing stresnya gitu.
Biasanya bisa langsung kayak keserap gitu sih energinya.
Pas aku udah pakai kristal sih emang dia rasanya.
Kayak udah buat healing gitu sih.
Sama kayak kan dia beberapa batunya ada artinya macam-macam gitu kan.
Jadi sesuai sama kebutuhan kita sih.
Namun, menurut psikolog Muhammad Iqbal,
Untuk bisa menenangkan diri dari masalah,
Tidak bisa secara instan hanya dengan menggunakan media tertentu.
Selain berpikir positif,
Juga harus dibarengi dengan proses psikoterapi konseling.
Yang juga membutuhkan waktu untuk tatap muka.
Nah, untuk itu saya kira sah-sah saja.
Kalau ada praktisi yang mengukuhkan ide ini dan bagus saja.
Tetapi harus diimbangi dengan pola hidup yang lain.
Pola hidup sehat, ya.
Kemudian juga tadi.
Bagaimana latihan untuk meningkatkan daya juang.
kemudian juga untuk bagaimana memaafkan masa lalu.
Meskipun belum ada bukti ilmiah yang menunjukkan bahwa meditasi kristal
Benar-benar dapat menyembuhkan.
Tetapi penting bagi diri sendiri untuk selalu berpikir positif.
Sehingga apa yang terjadi dapat membuahkan hasil yang positif juga.
Anda tertarik mencobanya?
Nah, di sini sudah ada beberapa kristal untuk karir dan percintaan.
Kalau saya sih lebih memilih rose quartz.
Biar hubungan percintaan saya bisa lebih romantis.
Erstika Irawati, Arif Yunan Pratama, Jakarta.